Rekonstruksi tragedi di Stadion Kanjuruhan digelar di lapangan sepak bola Polda Jawa Timur Rabu pagi.
Ada 30 adegan yang direkonstruksi dan di antaranya ada 7 adegan krusial.
Adegan ini menggambarkan satu kelompok Brimob yang dipimpin tersangka AKP Hasdarmawan.
Menembakkan gas air mata di sisi selatan stadion, tepatnya adegan 19 sampai 25.
Namun tak satu pun dari rangkaian adegan itu menyebutkan tembakan gas air mata ditujukan dan jatuh ke Tribun 13.
Semua tembakan disebutkan jatuh ke belakang gawang, tepatnya di lintasan lari.
Menembakkan satu kali dengan amunisi super receiver ke arah serta ban lintasan lari sisi selatan belakang.
Hal ini berbeda dengan rekaman video yang beredar, kesaksian korban selamat dari Tribun.
13 dan temuan.
Tim Gabungan Independen Pencari Fakta.
Kadiv Humas Polri Dedi Prasetyo mengatakan, rekonstruksi ini digelar berdasarkan pengakuan tersangka.
Yakni ada 7 tembakan berbagai jenis gas air mata.
Penyidik yang akan menyampaikan. Ya, kalau misalnya tersangka.
Menyebutkan seperti itu haknya dia. Tersangka kan punya hak ingkar. Tapi penyidik memiliki keyakinan.
Dengan seluruh kesaksian, kemudian alat bukti yang dimiliki penyidik, penyidik nanti akan mempertanggungjawabkan baik ke jaksa.
Maupun dalam persidangan. Sementara Komisi untuk Orang Hilang dan Korban Tindak
Kekerasan atau Kontras menyoroti rekonstruksi tragedi Kanjuruhan yang tak digelar di tempat kejadian di Malang. Kontras menilai
Ada upaya pengaburan fakta dalam rekonstruksi yang dilakukan oleh polisi. Ya, itu berarti bukan rekonstruksi.
Yang sebenarnya kalau memang polisi dalam rekonstruksi hanya menggambarkan.
Adanya perbedaan antar rekonstruksi dengan temuan tim di lapangan juga diakui oleh Tim Gabungan Independen Pencari Fakta atau TGIPF.
Selain itu, TGIPF juga meminta kepolisian membuat surat tertulis bahwa hilangnya rekaman CCTV Stadion Kanjuruhan selama 3 jam yang diklaim akibat gangguan internet.
Kita TGIPF ini sangat penting sekali karena isu di luar.
Itu.

Meninggal disebabkan oleh gas air mata.
Nah, ini perlu kita buktikan kan, dengan cara apa?
Kinerja kepolisian yang menjadi sorotan lainnya yakni tudingan mengintimidasi keluarga korban.
Dikutip dari cnnindonesia.com, pendamping hukum tim gabungan Aremania Andi Irfan menyatakan,
Orang tua korban meninggal mengaku didatangi polisi beramai-ramai setiap hari.
Mereka yang datang meminta keluarga korban membatalkan permohonan otopsi.
Polri pun membantah dan
Menyebut tugas.
Hasilnya belum bisa diungkapkan sekarang. Nanti apabila dari pihak keluarga sudah bertemu dengan
Melalui kuasa hukumnya pada Rabu, keluarga korban meminta satu waktu hingga 2 hari.
Untuk memberikan keputusan terkait proses otopsi.
Harapan saya secara pribadi, kekejahatan terhadap kemanusiaan ini bisa diungkap secara terang.
Artinya dengan berpulangnya mereka, kita tetap berharap keluarga ini dalam waktu 1-2 hari.
Memberikan lampu hijau untuk melakukan otopsi.
Di sisi lain, TGIPF meyakinkan dan menjamin keamanan keluarga korban agar tetap menyetujui otopsi.
Bagi TGIPF, otopsi merupakan bagian penting bagi pengungkapan fakta tragedi Kanjuruhan.
Terutama untuk memastikan penyebab kematian korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.